Ya, dari kabar masih mahalnya bahan pokok,
Di Sumenep, ratusan warga miskin rela antri berdesakan.
Dan berebut paket zakat fitrah dari para pegawai negeri sipil.
Hal serupa juga terjadi di Surabaya.
Di mana warga dan anggota TNI saling berebut sembako murah.
Saat acara launching Toko Tani di lapangan Makodam 5 Brawijaya.
Beginilah suasana pembagian zakat fitrah di Gedung Nasional Indonesia.
Kabupaten Sumenep, Senin siang.
Demi mendapatkan satu paket zakat fitrah,
Ratusan warga miskin rela antri berdesakan dengan warga lainnya.
Saat pembagian zakat fitrah.
Meski sudah memegang kupon zakat fitrah,
Ratusan warga tetap nekat berebut untuk mendapatkan zakat lebih dulu.
Bahkan akibat berdesakan,
Sejumlah warga yang sudah mendapatkan paket zakat fitrah.
Berasnya tumpah ke lantai.
Alhasil petugas yang membagikan zakat fitrah pun
Sempat marah-marah karena warga tidak mau diatur.
Sementara sejumlah warga lainnya terlihat bolak-balik.
Memborong zakat fitrah dengan membawa karung.
Mereka berdalih hanya mengambilkan punya teman-temannya.
Yang dititipkan untuk diambilkan.
Saya dapat satu.
Ini punya teman yang disuruh ambil.
Berapa banyak titipannya, Pak?
Kurang lebih 15.
Ini saya ngangkut buat becak.

Sementara di Surabaya, ribuan warga dan ratusan anggota
TNI Kodam 5 Brawijaya rela antri berdesakan dan berebut.
Untuk membeli sembako murah.
Aksi saling desak dan rebutan ini terjadi.
Saat acara launching Toko Tani Indonesia.
Di lapangan Makodam 5 Brawijaya, Surabaya, Senin siang.
Untuk harganya sendiri, Bu, dibanding harga di pasaran gimana, Bu?
Ya beda 3.000, 2.000 lah. Iya.
Ayamnya aja yang agak banyak bedanya.
Di pasaran 32, di sini tadi.
Toko Tani Indonesia merupakan salah satu program dari Kementan.
Untuk memotong panjangnya tata niaga dari petani hingga konsumen.
Yang sering membuat harga hasil pertanian menjadi mahal saat di pasaran.
Sementara petani sendiri tidak pernah diuntungkan.
Rantai pasok yang terlalu panjang.
Bahkan disparitas harga antara petani dengan konsumen.
Petani 8.000.
Ini yang kita.
Sementara di Indonesia total ada 400 titik toko tani Indonesia.
Yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Targetnya, Kementan akan mendirikan 1.000 titik toko tani Indonesia.
Untuk meningkatkan pendapatan para petani.
Ya, memang ini salah satu upaya yang juga diupayakan oleh petani.
Sementara itu dari pemerintah juga selain Kementerian Pertanian.
Misalnya dari Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Ini juga masih melakukan operasi pasar.
Operasi pasar dilaksanakan di depan pasar-pasar tradisional misalnya.
Mulai hari ini, Senin ini operasi pasar dilakukan juga langsung di dalam pasar.
Upaya pemangkasan tata niaga pertanian dengan pendirian Toko Tani Indonesia ini.
Dianggap bisa menjadi solusi pengurangan disparitas harga.
Dari petani ke konsumen karena mempermudah stabilisasi harga.
Sehingga gejolak harga sembako yang selalu terjadi.
Saat momen perayaan hari besar keagamaan bisa diminimalisir.